Pasca viralnya pelanggaran wisatawan asing berkendara saat liburan, terutama di jalan raya,
Pemerintah Provinsi Bali berencana menerbitkan aturan baru tentang larangan wisatawan menyewa sepeda motor.
Gubernur Bali I Wayan Koster Minggu sore mengatakan,
Akan melarang wisatawan menyewa dan menggunakan sepeda motor saat liburan di Bali.
Para wisatawan diharapkan agar menggunakan jasa travel resmi saat berkeliling Bali.
Upaya ini dilakukan menyusul maraknya wisatawan asing yang mengendarai sepeda motor.
Dan tidak mematuhi ketentuan dan peraturan yang ada.
Jadi para wisatawan itu harus bepergian.
Yang jalan menggunakan mobil-mobil dari travel. Tidak dibolehkan lagi menggunakan mobil, bukan mobil, sepeda motor atau apa yang bukan dari travel agent. Ya, jadi.
Atau nyewa itu tidak dibolehkan lagi. Itu memang diterapkan mulai tahun 2023 ini pasca pandemi COVID-19. Kenapa sekarang? Karena kita sedang berbenah sekarang ini.
Sementara itu, dua warga negara asing tertangkap tangan memiliki dan menggunakan kartu tanda penduduk Indonesia.
Keduanya adalah warga negara Suriah dan Ukraina.
Kedua WNA itu juga mengganti nama mereka dalam KTP itu.
Dua WNA ini sebelumnya diamankan di dua lokasi.

Pemongan, Denpasar, dan Legian, Kabupaten Badung oleh petugas gabungan dari TNI, Polri, dan Imigrasi.
Dapatlah dua KTP yang warga negara asing.
Kemudian dilakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Ada agen dari warga Bali yang membantu pembuatan KTP tersebut.
Saat ini kedua WNA itu telah ditahan di kantor imigrasi.
Sedangkan kasusnya masih diselidiki Polda Bali.
Petugas menduga ada sindikat yang sengaja membuat dan menjual KTP Indonesia kepada warga asing dengan harga mahal.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.